Rumah yang dibangun dengan metode reduksi dikenal sebagai redu house.
Dan merupakan gagasan dari arsitek Rahmat Indrani.
Konsep pembangunan reduksi mementingkan pola efisiensi dalam proses perencanaan dan pembangunan.
Mulai dari efisiensi struktur ruang hingga efisiensi dalam pemilihan dan penggunaan materi bangunan.
Salah satu Redo House karya Rahmat terletak di Jakarta Selatan.
Hai Mas Rama.
Ini area apa nih, Mas Rahmat?
Ini area teras.
Jadi sebelum pemilik masuk ke dalam rumah, mereka akan diterima di area teras ini.
Kita yang mengarah langsung ke living room sama kitchen, gitu. Living room dan kitchen.
Jadi ini merupakan ruang yang terbuka dan beragam fungsi bisa di sini.
Ruang keluarga, ruang makan.
Dan dapur.
jadi balkon depan ini
Jadi balkon depan.
Ini selain jadi welcoming area, bisa difungsikan untuk apa lagi, Mas?
Jadi selain jadi ruang penerima, dia juga bisa berfungsi sebagai perluasan area dari area living ini gitu.
Ketika kumpul-kumpul keluarga bisa diperluas dengan ketika dibuka pintunya orang akan tumpah keluar.
Aku juga lihat rumah ini semua temboknya dikelilingi dengan tembok yang berbahan raw.
Gitu ya, unfinished, nggak ada finishingnya.
bisa tolong jelaskan sedikit apakah itu berfungsi untuk apa
Intensional atau bagaimana?
Jadi memang dalam prinsip-prinsip arsitektur reduksi kita memang memakai banyakkan material-material yang minim finishing gitu ya.
Jadi supaya dapat menekan biaya dan juga jauh lebih efisien pekerjaannya.
Jadi ini tembok biasa, lalu pengerjaannya bagaimana?
Jadi pada saat pekerjaan plesteran itu sudah dikerjakan dengan rapi sehingga kita nggak perlu lagi buat menutupi kekurangan-kekurangan dari dinding di fase finishing.
Tembok yang unfinished begini kan warnanya abu-abu tuh, Mas.
Pemilihan furnitur, bentuk dan warnanya baiknya seperti apa?
Jadi enaknya dinding dengan material seperti ini adalah dia merupakan dinding yang netral gitu ya.
Jadi bisa masuk dalam material atau furniture-furniture yang minimalis ataupun yang kontras begitu.
Jadi sangat bisa menyesuaikan dengan beragam banyak gaya.
Bagaimana dengan bahan-bahan lainnya seperti besi, kayu, penggunaannya, pemilihan bahannya seperti apa?
Jadi pemilihan-pemilihan bahan di rumah dengan konsep arsitektur reduksi ini adalah kebanyakan juga bahan-bahan tersebut harus mendukung pola efisiensi tadi.
Seperti besi gitu ya, besinya juga sebisa mungkin dia diperlihatkan secara struktur.
Jadi nggak ada istilahnya untuk menutupi di bagian finishing lagi gitu, semuanya diekspos gitu.
Bagaimana dengan penggunaan listrik, air, apakah juga mengikuti konsep reduksi dan efisiensi tersebut?
Ya, jadi kita mendorong sebenarnya konsep arsitektur reduksi ini juga bisa diperbincangkan dengan cara sustainable gitu ya.
Artinya dengan begitu kita menggunakan banyak kaca dan sirkulasi udara yang didesain sehingga pada pengoperasiannya rumah ini bisa berfungsi tanpa pencahayaan alami dan sirkulasi udara buatan begitu.
Nah, sirkulasi udara di ruang ini sendiri seperti apa?
Sirkulasi udara sini jadi memanfaatkan area-area yang
Diberikan ruang buat taman dan ruang terbuka sehingga udara dapat mengalir ke arah situ dan melewati ruang-ruang seperti ini sehingga udaranya dapat kita rasakan.
Area ini, dapur, ruang makan, dan ruang keluarga itu tidak dipisahkan oleh sekat sama sekali.
Jadi kita juga akhirnya mengurangi penggunaan material-material dinding sebagai penyekat ruang begitu.
Saya lihat ini atapnya juga tidak begitu tinggi, apakah merupakan bagian dari pengurangan tersebut?
Jadi dengan prinsip.
Arsitektur reduksi kita melihat jauh lebih detail bagaimana sebenarnya tinggi dari ruangan juga kita pikirkan supaya dapat menghemat struktur gitu ya.
Jadi dengan tinggi segini aja udah cukup sebenarnya buat sirkulasi udara dan pencahayaan alami, tapi secara struktur dia dapat membuat bangunan jauh lebih efisien.
Jadi ini ada area servis, jadi bangunan bisa kita kelompokkan dari area servis dan area publik.
Ini saya lihat ada storage space juga.
ada cukup banyak ya storage space
Ya, jadi rumah ini menghindari adanya ruangan gudang.
Jadi bagaimana caranya supaya barang-barang itu dapat diorganize itu dengan cara membuat dinding-dinding yang berfungsi sebagai storage.
Agar rumah terlihat lebih rapih juga mungkin ya.
Ini jemuran.
Ya, ini dari area service yang kita buka cahayanya sehingga cahaya matahari masuk.
Ini karena di sini juga berfungsi sebagai ruang cuci.
Jadi habis cuci mereka jemur udah langsung di sini dan langsung kering.
Karena ada skylight, di sini juga ada jendela, jadi jendelanya tinggal dibuka aja, Bajunya kering nih di sini. Betul. Kering.
Mas Rahmat, ini kan memang luas lahannya tidak begitu besar.
Bagaimana memanfaatkan ruang untuk tangga ini?
Apakah memang sengaja dibikin semi spiral begitu?
Jadi ruang ini memang kalau kita lihat tangganya juga sangat efisien buat cuman buat satu orang gitu ya.
Dan barang cukup.
Sehingga volume ruangnya juga jauh lebih kecil gitu.
Dan di bawahnya kita bisa pakai buat storage.
Ini saya lihat di atas ada skylight yang cukup menarik karena sisi tembok ini kan tidak ada sudut ya.
Kayak bulat begitu.
Skylightnya ikutan bulat nih.
Bisa tolong ceritakan sedikit desainnya bagaimana?
Ya, jadi sebenarnya dengan dinding yang bulat itu kita bisa memendarkan cahaya jauh lebih banyak sebenarnya.
Kalau kita lihat cahaya masuk dari atas secara alami, itu dipendarkan nyaris ke dinding, semua dinding si tangga gitu.
Jadi semua daerah tangga cukup terang secara alami.
Redo House di kawasan Jakarta Selatan ini berdiri di atas lahan seluas 200 meter persegi.
Dengan luas bangunan 180 meter persegi dan tinggi atap masing-masing lantai 2,4 meter.
Menurut Rahmat, metode reduksi yang diaplikasikan dalam
Dari yang sebelumnya 7 juta per meter persegi menjadi 5 juta per meter persegi.
Selain itu, perhitungan yang tepat dalam perencanaan juga dapat mempercepat proses pembangunan menjadi 11 bulan saja.
Ya, awal mulanya sebenarnya merespon kelas menengah.
Bagaimana sebenarnya waktu itu pertumbuhan kelas menengah sangat baik.
Akhirnya punya kesadaran bahwa membangun rumah itu harus pakai arsitek gitu. Jadi akan.
Tetapi kebanyakan dari mereka memang mempunyai budget yang terbatas dan memiliki kesadaran lingkungan yang tinggi.
Akhirnya dengan kita memberdayakan konsep efisiensi itu secara tidak langsung juga lebih sustainable gitu ya.
Dan akhirnya juga membuat biayanya jadi jauh lebih ringan.
Menurut Rahmat, penghuni Redu House juga harus mengikuti skema hidup efisien dengan cara menjalani gaya hidup minimalis.
Agar barang-barang dalam rumah tidak menumpuk sia-sia. Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.